satu satu dua tiga empat
satu dua tiga empat
Siti Nuraida Hasibuan, Anissa Hasibuan, dan Andika Surahman.
Tiba di gedung Bareskrim Polri pada Kamis pagi.
Ketiganya dibawa dari Rutan Mapolda Metro Jaya.
Untuk menjalani pemeriksaan untuk dua sangkaan.
Yaitu dugaan tindak pidana penipuan dan pencucian uang.
Kedatangan mereka sontak menimbulkan reaksi dari jemaah umroh.
Yang gagal berangkat karena masalah di First Travel.
Mereka yang juga hadir di gedung yang sama.
Meneriaki ketiga tersangka untuk meminta pertanggungjawaban.
Jemaah sudah memadati Bareskrim sejak posko pengaduan korban First Travel dibuka pada 16 Agustus 2017.
Lebih dari 4.000 laporan dugaan penipuan yang telah masuk ke crisis center ini.
Terkait kasus ini, anggota Badan Pelaksana dan Badan Pengelola Keuangan Haji BPKH Anggito Abimanyu berharap.
Majelis Ulama Indonesia melakukan tindakan terkait Biro Umroh.
Yang memakai model usaha Ponzi.
Harus ada guidance ya dari MUI khususnya.
Apakah praktek-praktek yang dilakukan ini boleh apa tidak.
Waktu itu kan yang untuk haji sudah untuk MLM kan dilarang gitu.
Harusnya praktek seperti ini juga dimintakan fatwa dari Pak MUI gitu.
Selain itu, Kementerian Agama juga diharapkan bisa mengevaluasi lembaga-lembaga.
Yang mengadakan umroh dan haji secara teratur.
Agar kejadian seperti ini tak kembali terjadi.